Astagfirullahaladzim, Putri.
Ya ampun, lo kenapa sih?
Putri bangun, Put.
Teramat sulit jalanku.
Dewa, kamu pulang sekarang.
Kamu dengar kan dia bilang apa?
Justru kamu pulang kok.
Lebih baik Papa yang pulang.
Ini semua gara-gara kamu ya, Put?
Sampai Dewa masih nyamperin kamu.
Maafin sikap bokap gue ya.
Ayo, lu istirahat aja ya.
Yuk, yuk, gue anterin yuk.
Kasih uang ini buat Putri.
Dan bawa dia sejauh mungkin.
Jauh dari gue sama Raja.
Kalau perlu keluar kota.
Gue kasih tau sama lo ya.
Seharusnya lo yang pergi ninggalin Raja.
Karena Raja itu gak sebaik tampangnya.
Lo bisa cari cowok yang lebih baik dari dia.
Itu urusan gue, bukan.

Gue cuma minta tolong sama lo, bawa Putri sejauh mungkin.
Udah itu doang.
Putri nggak akan ke mana-mana.
Dan gue gak akan bawa Putri ke mana pun.
Dan nih, lebih baik lo yang pergi dari sini.
Gue sama Putri gak bakal berhenti cari keadilan.
Asal lo tahu, Putri ini tukang fitnah.
Lu jangan ngomong sembarangan ya.
Raja yang salah.
Seharusnya dia yang dihukum.
Mending pergi dari sini.
Gue minta minum boleh? Iya, boleh, boleh. Lu tunggu sini bentar ya. Bentar. Nggak salah lagi.
Ini kan foto adikku yang dulu hilang.
Kok bisa ada di rumah sini sih?
Terus apa hubungannya sama Putri dan Tante Sofia?
Jangan-jangan Putri itu Claudia.
Kalau mama sama papa tahu.
Pasti mereka belain Putri.
Dan Putri bisa aja nikah sama Raja.
Pokoknya mama sama papa nggak boleh tahu tentang ini.
Clara, ini minum buat lo.

Ya Allah, ini ada apa sih?
Udah perut mual banget, kepala pusing.
Pagi-pagi bukan urusannya cari uang.
Malah masuk angin lagi.
Masuk angin kamu kan?
Makan tuh tepat waktu.
Apa telat, apa-apa telat.
Gimana tuh urusan cari duit tuh?
Gimana juga?
Kok tau-tauan?
Kalau kita udah pindah ke sini.
Ini pasti urusannya seriusnya yes nih.
Mau kasih uang ya ke saya.
Tolong mau tinggalin Dewa.
Jauhin Dewa sejauh-jauhnya.
Kamu minta apa aja saya pasti kasih kamu.
Tenang aja, Om.
Saya bakal jauhin Dewa.
Memangnya Pak Lemos berani kasih uang berapa ke kita?
Gak usah repot-repot lo.
Karena saya udah janji saya bakal jauhin Dewa.
kalo gitu mulai detik ini

Kamu udah gak ada lagi hubungan asmara sama Dewa.
Tahu harus ke mana.
Tolong jauhkan aku dari Dewa, ya Allah.
Putrinya udah pergi.
Pergi ke mana, Tante?
Gak tahu tuh pergi ke mana.
Yang pasti sih pergi sejauh-jauhnya dari kehidupan kamu.
Tadi itu papa kamu datang ke sini.
Terus nyuruh Putri buat ngejauhin kamu.
Sekarang putrinya udah pergi.
Dewa lagi nyari gue lagi.
Gue harus sembunyi.
Dewa nggak boleh ketemu sama gue.
Putri ke mana sih?
Put, Putri. Putri, ya ampun, lo kenapa sih? Putri.
Alhamdulillah kamu udah sadar. Putri, kamu pernah janji sama aku untuk kita selalu bersama. Tapi mana janji kamu?
Maafin Putri. Putri cuma gak mau.
Kalau misalkan.
Dewa itu selalu berkorban buat Putri.
Putri, aku sayang sama kamu.
Aku mohon sama kamu, jangan tinggalin aku kayak tadi.
Harus bagaimana berjalan tanpa kamu?
Saya bisa maklumin. Ya namanya juga pasangan muda.
Aku
Aku